Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kami awali informasi pagi ini terkait kondisi Wali Kota Bogor yang kian membaik.
Di hari ke-17 menjalani isolasi di rumah sakit karena positif COVID-19.
Wali Kota Bogor Bima Arya melalui akun Instagramnya mengumumkan akan menyumbangkan penghasilannya.
Untuk menangani virus corona dan membantu masyarakat yang terdampak.
Insya Allah saya akan menyumbangkan semua biaya operasional wali kota.
Dan semua pendapatan wali kota selama wabah COVID ini bagi yang membutuhkan.
Bima menyebut perlu dana dan logistik untuk memerangi virus corona dan ada banyak masyarakat.
Serta tenaga medis yang membutuhkan bantuan dari adanya wabah virus ini.
Di akhir unggahannya, Bima Arya pun mengajak banyak pihak untuk ikut membantu menyumbangkan rezekinya.
Untuk menyelamatkan banyak nyawa.
Kepedulian yang sama juga dilakukan DPC PDI Perjuangan Kota Semarang.
Lewat sebuah rapat koordinasi fungsionaris, kader PDIP Kota Semarang yang menjadi pejabat eksekutif dan legislatif.
Akhirnya sepakat memberikan gajinya untuk membantu pemerintah dalam penanganan COVID-19.
Pemberian gaji tersebut dimulai pada bulan April yang nantinya akan dikumpulkan kepada
Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
DPC PDIP Kota Semarang.
Dan kemudian diserahkan ke gugus tugas penanganan COVID-19 pemerintah Kota Semarang.
Kita mengikhlaskan gaji kita selama 3 bulan ke depan untuk penanganan dan pemberantasan COVID-19 di Kota Semarang.
Apakah hanya 3 bulan? Kami berdoa COVID ini bisa diatasi dalam kurun waktu kurang dari 3 bulan.
Tapi kalau nanti pun toh ternyata persoalan COVID lebih dari 3 bulan,
Insya Allah teman-teman ini juga sudah siap.
Menyerahkan gaji untuk penanganan COVID-19 di Kota Semarang.
Selain yang menjadi pejabat, PDIP Kota Semarang tetap membuka uluran tangan dari kadernya untuk turut membantu warga yang terdampak.